Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto menghormati langkah Wakil Presiden JK.
Yang mengajukan uji materi undang-undang pemilu tentang masa jabatan presiden dan wakil presiden.
Ditemui dalam acara workshop nasional anggota fraksi Partai Golkar DPRD se-Indonesia.
Erlangga menyatakan dirinya belum mengetahui apakah nama JK termasuk dalam nama calon wakil presiden yang ada di kantong Jokowi.
Lebih lanjut, Menteri Perindustrian Kabinet Kerja ini juga mengingatkan bahwa Partai Golkar adalah partai pertama.
Yang mendukung Presiden Jokowi melalui keputusan resmi partai tanpa syarat.
Erlangga tetap menghormati langkah JK dan menyerahkan kepada proses hukum yang berjalan di Mahkamah Konstitusi.

Itu kan salah satu kader Partai Golkar yang pernah menjadi ketua umum.
Jadi tentu itu pada tataran itu Partai Golkar selalu menghargai para seniornya.
Baik itu Pak Yusuf Kala, Pak Akbar, kemudian Pak Agung Laksono, bahkan Pak Presiden Habibie pun masih sangat kami hormati.
Ya, kita kan memproses, silakan saja memproses sesuai dengan mekanisme yang berlaku. Apabila kemudian dipilih kembali sebagai Ya, kita tidak berandai-andai.
Sebelumnya, menjelang pendaftaran Capres dan Cawapres, nama Jusuf Kalla kembali muncul sebagai pendamping Jokowi.
Nasib pencalonan Kalla akan ditentukan hasil putusan Mahkamah Konstitusi atas gugatan uji materi masa jabatan Wapres yang diajukan Perindo.
Partai Persatuan Indonesia atau Perindo mengajukan gugatan uji materi Selasa pekan lalu atas UU Pemilu yang mengatur masa jabatan Presiden dan Wapres ke Mahkamah Konstitusi.
Gugatan uji materi ini kembali diajukan setelah sebelumnya ditolak oleh MK karena pemohon dianggap tidak memiliki kedudukan hukum.
Dengan gugatan baru yang diajukan Perindo tentu saja membuka peluang baru bagi Jusuf Kalla untuk mendampingi Joko Widodo pada Pilpres 2019.
Ketua Umum Perindo Hary Tanoesoedibjo sebagai pemohon uji materi menepis adanya lobi istana untuk memuluskan jalan Kalla sebagai cawapres.
Haritanu beralasan mengajukan gugatan karena menilai pasal yang mengatur masa jabatan Wapres multitafsir.
Yang gugat itu Partai Perindo, bukan Hary Tanoesoedibjo.
Jadi itu penting sekali. Kenapa? Supaya memberikan perspektif calon yang seluas-luasnya.
Yang pertama, makin banyak potensi pasangan-pasangan yang makin terbuka lebar, itu tentunya akan makin membuka pilihan bagi masyarakat. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah memang undang-undangnya itu kabur.
Masa jabatan dua kali itu apakah dua kali berturut-turut atau pernah menjabat dua kali?
Jadi saya rasa ini kita melopori sesuatu yang baik.
Memberikan ketegasan daripada satu aturan hukum supaya jelas, ya, sehingga ke depannya memberikan kepastian.
Sementara sikap Jusuf Kalla mulai berubah.
Jika sebelumnya Kalla mengatakan ingin beristirahat, kini Kalla mengisyaratkan membuka peluang menjadi pendamping Joko Widodo asalkan dirinya masih dibutuhkan bangsa dan negara.
Pernyataan lebih terang datang dari Ketua Tim Ahli Wapres Sofjan Wanandi yang menegaskan Kalla siap mendampingi Joko Widodo.
Asalkan MK mengabulkan gugatan Perindo.
Nanti kita lihatlah perkembangannya.
Demi bangsa dan negara.
Kalau Pak JK dibutuhkan gimana, Pak, sama Mas Jokowi, Pak? Ya.
Kita lihat perkembangannya.
Dan sekarang ini kita tidak bicara pribadi saja.
Bicara tentang bangsa ke depan. Kan.
Ya tergantunglah nanti penilaian bangsa ke depan macam mana.
Partai Golkar memilih menunggu hasil putusan MK atas gugatan uji materi tersebut.
Golkar menghormati aspirasi Kalla yang siap mendampingi Joko Widodo.
Namun hingga kini keputusan resmi Golkar tetap mengusung Ketua Umum Airlangga Hartarto sebagai cawapres.
Ya, saya tidak mau mendahului proses yang terjadi atas keputusan Mahkamah Konstitusi.
Kalau misalnya keputusan Mahkamah Konstitusi telah
Mengabulkan gugatan tersebut, ya kita hormati keputusan tersebut.
Namun hingga Pak Jokowi belum mengumumkan siapa calon wakil presidennya.
Tentu aspirasi yang kuat dari Partai Golkar tetap menginginkan Pak Airlangga sebagai calon wakil presiden dari Partai Golkar ya untuk mendampingi Pak Jokowi.
Jika Mahkamah Konstitusi mengabulkan gugatan uji materi tentang pengaturan masa jabatan Wapres ini,
Maka peluang Jusuf Kalla.
Mendampingi Joko Widodo.
Kembali terbuka lebar.
Bersama kuasa hukum Yusuf Kala, dalam hal ini Wakil Presiden Yusuf Kala, sudah ada Irman Putra Sidi.
Yang bergabung lewat sambungan satelit dari luar studio. Selamat malam, Bang Irman. Selamat malam, Bang Irman. Malam, Mas Budi. Ya, Bang Irman, selain Bang Irman di luar studio kita juga sudah kehadiran
Ada ahli hukum tata negara Mas Bayu Dwi Anggono di studio.
Terima kasih Mas Bayu sudah datang.
Saya mau ke Bang Irman dulu.
Bang Irman, jadi hari ini mengajukan gugatan sebagai pemohon atau sebagai apa ini, Bang?
Bisa diceritakan, Bang?
Jadi hari ini kami selaku kuasa hukum Bapak HM Jusuf Kalla.
Permohonan sebagai pihak terkait di Mahkamah Konstitusi.
Atas gugatan yang diajukan oleh Partai Perindo.
Menyangkut perdebatan pasal 7 Undang-Undang Dasar 45.
Kenapa kami masuk di sini?
Karena pasal 7 Undang-Undang Dasar 45 ini yang menyebutkan bahwa
Pasangan presiden dan wakil presiden memegang masa jabatan selama 5 tahun.
Dan dapat dipilih kembali hanya untuk satu kali masa jabatan.
Itu pelakunya di republik ini mungkin hanya dua.
Yaitu Pak Jusuf Kalla dan mungkin dengan Pak SBY Susilo Bambang Yudhoyono sendiri.
Dan oleh karenanya maka.
Kemudian Pak Yusuf Kalla tidak mungkin berpikir diri sendiri.
Hanya untuk kepentingan diri sendiri.
Tidak memberikan keterangan terhadap perdebatan konstitusional.
Yang terjadi di meja yang mulia Mahkamah Konstitusi.
Tentang pasal 7 Undang-Undang Dasar 45 ini.
Sementara yang dibahas oleh gugatan ini adalah menyangkut beliau.
Selaku mantan wakil presiden.
Selaku mantan calon presiden pada tahun 2009.
Dan selaku wakil presiden saat ini.
Yang juga disebut sebagai calon wakil presiden.
Oleh karenanya ini menyangkut kepentingan konstitusional di masa datang.
Buat generasi juga di masa datang.
Tentang kepastian hukum pasal 7 Undang-Undang Dasar 45.
Jadi ini demi JK atau demi bangsa dan negara?
Bang Irman, gugatan ini, permohonan ini?
Ketika kita berbicara tentang undang undang dasar.
Kita tidak berbicara lagi soal orang per orang.
Kita berbicara tentang 250 juta umat manusia.
Sebagai warga negara Indonesia.
Yang membutuhkan kepastian konstitusional.
Dari huruf, kata, teks, dan kalimat dalam sebuah konstitusi.
Dan itulah kemudian.
Maka Pak Yusuf Kalla menyatakan diri sebagai pihak terkait.
Karena beliau satu-satunya yang paling terpengaruh terhadap perdebatan.
Pasal 7 Undang-Undang Dasar 45.
Apakah Anda dan Pak Yusuf Kalla belum memahami?
Atau apa yang belum tuntas dipahami, Bang?
Dari isi konstitusi atau undang-undang yang sudah ada.
Sehingga perlu diajukan lagi ini ke Mahkamah Konstitusi.
Begini, kami membaca perdebatan-perdebatan publik selama ini.
Terhadap perdebatan tentang masa jabatan presiden dan wakil presiden.
Ada berapa gugatan yang masuk di Mahkamah Konstitusi?
Mahkamah gugatan pertama kemudian nampaknya ditolak oleh Mahkamah Konstitusi.
Namun putusan Mahkamah Konstitusi itu memberikan pesan kepada alamat kami.
Seolah-olah memberi pesan ke alamat kami bahwa.
Kami penting untuk memberikan keterangan soal ini.
Demi kepastian konstitusional di masa datang.
Nah, kalau kita memang melihat persoalan persoalan ini.
Maka mungkin memang pada konteks itulah maka kami selaku mantan.
Pak JK selaku mantan wakil presiden di era SBY.
Dan saat ini menjabat wakil presiden di era Jokowi.
memang harus membaca kembali pasal tujuh uu dasar empat puluh lima tersebut

Kita membaca kembali secara jeli dan jernih terhadap Undang-Undang Dasar 45 pasal 7 itu.
Maka yang diperdebatkan adalah frasa hanya untuk satu kali masa jabatan.
Maka pertanyaan kemudian muncul adalah.
Apakah frasa hanya untuk satu kali masa jabatan itu untuk siapa sebenarnya?
Apakah untuk menteri, apakah untuk wakil presiden, apakah untuk presiden.

Kalau kita mencoba
Membangkitkan memori kita 20-25 tahun yang lalu.
Ketika reformasi 1998, kita memiliki presiden cuma satu orang dengan masa kekuasaan sekitar 32 tahun lebih.
Dan dalam masa kekuasaan satu orang presiden tersebut kita memiliki 7 orang wakil presiden.
Yang kemudian karena satu orang terus yang menjabat presiden.
Maka akhirnya berujung dengan isu penyalahgunaan kekuasaan yang berujung pada reformasi 1995.
Maka inilah penyebab sehingga muncul frasa hanya untuk satu kali masa jabatan itu.
Yang ditujukan sebenarnya adalah jabatan bagi pemegang kekuasaan.
Maka ketika frasa ini ditulis di MPR sebenarnya di alam pikiran.
Pembentuk undang-undang dasar ketika itu adalah masa jabatan presiden yang harus dibatasi karena presiden adalah pemegang kekuasaan.
bukan wakil presiden
presiden karena presiden pemegang kekuasaan
Presiden pemegang.
Wakil Presiden oleh Undang-Undang Dasar 45 itu hanya disebut sebagai pembantu presiden dalam pasal 4 Undang-Undang Dasar 45.
Sama kedudukannya dengan menteri yang juga sebagai pembantu presiden.
Cuman perbedaannya adalah wakil presiden diusulkan oleh partai politik bersama dengan presiden melalui pemilu.
Sementara menteri itu dipilih dan ditunjuk oleh presiden berdasarkan hak prerogatif presiden.
Itu yang bagi Anda dan Pak Kalla menjadi celah.
Merasa perlu.
Bukan, ini bukan soal celah, ini soal mendudukkan kembali pasal 7 Undang-Undang Dasar 45.
Sehingga ketika nanti sudah ada putusan ini akan membuat kepastian hukum yang lebih pasti lagi untuk generasi mendatang supaya tidak ada multi interpretasi lagi, Bang Irman ya. Dari
Dari perspektif Anda. Oke, Bang Irman.
Oke, saya mau tanya ke Mas Bayu dulu. Mas Bayu, dari segi dua hal yang mau saya tanya.
Pertama, Pak Kalla lewat Bang Irman Putra sini mengajukan sebagai pihak terkait. Gugatan.
Yang kedua tentang multi interpretasi atau interpretasi lain dari konstitusi yang kemudian dipahami bahwa wakil presiden bukanlah pemegang kekuasaan seperti presiden.
Apa yang Anda bisa jelaskan?
Ya, tentu kita hormati setiap upaya konstitusional yang dilakukan oleh setiap warga negara untuk menguji ke Mahkamah Konstitusi.
Karena memang hak untuk mengajukan permohonan atau menjadi pihak terkait di perkara Mahkamah Konstitusi itu dijamin oleh Undang Undang Dasar maupun undang undang.
Namun tentu sangat mengagetkan juga pada hari ini ketika Pak Yusuf Kalla melalui kuasa hukumnya secara langsung mengajukan diri sebagai pihak terkait.
Artinya pihak yang berkepentingan ingin permohonan yang diajukan oleh Perindo ini untuk menghapuskan syarat di pasal 169 huruf N ayat 1 huruf N Undang-Undang Pemilu untuk dihapuskan.
Yang berarti akhirnya Pak Yusuf Kalla bisa maju kembali menjadi calon wakil presiden Republik Indonesia.
Tentu mengagetkan karena sebenarnya pikiran kita selama ini.
Pak Yusuf Kalla sebagai seorang negarawan tentu beliau bisa membaca ketentuan di dalam konstitusi secara jelas.
Karena memang kalau kita lihat pasal 7 itu yang merupakan perubahan pertama Undang-Undang Dasar 45 yang dilakukan pada tahun 1999 itu lahir karena ada pengalaman sebelumnya.
Jadi pasal salah satu alasan perubahan undang undang dasar kita kan karena pasal 7 sebelumnya itu mengandung ketidakjelasan.

jadi pasal tujuh itu mengandung ketidakjelasan muatan yaitu disebutkan presiden dan wakil presiden memegang jabatan selama lima tahun dan setidaknya dapat dihapus

di pilih kembali ini lah yang kemudian ditafsirkan dapat terus diulang sehingga kemudian tiga puluh dua tahun kita di bmp tanpa ada pembatasan

Sehingga memang kalau kita lihat dalam konteks negara negara sistem presidensial ada tiga jenis periodisasi jabatan presiden.
Satu adalah tanpa ada periode kedua seperti Filipina misalkan 6 tahun gitu ya.
Kemudian mengenal periodisasi, kita putuskan kita mengenal dua kali masa jabatan.
Yang ketiga adalah tanpa ada pembatasan masa jabatan.
Kita menganutnya pada Undang-Undang Dasar 45 sebelum perubahan yang kita alami Presiden Soeharto bisa sampai dengan 32 tahun. Nah,
Dalam konteks ini kita dudukkan kembali makna konstitusi kita.
Konstitusi kita, supremasi konstitusi adalah salah satu ide perubahan kita adalah memperkuat sistem presidensial.
Apa salah satu ciri sistem presidensial?
Cirinya adalah ada jabatan presiden wakil presiden yang masa jabatannya diatur dalam konstitusi.
Dengan alasan Bang Irman tadi multi interpretasi dan sebagainya itu bisa diterima nggak?
Multi interpretasi menurut saya harus kita lihat lahirnya pasal ini secara tekstual.
Kalau menurut saya secara tekstual sudah jelas sekali bahwa tekstual pasal ini membatasi presiden atau wakil presiden itu hanya memegang jabatan maksimal dua kali masa jabatan.
Hanya presiden atau presiden dan wakil presiden? Presiden dan wakil presiden. Bunyi.
Itu baik berturut-turut maupun tidak berturut-turut.
Kalaupun tidak jelas, mari kita buka original intent atau teks pembahasan.
Lahirnya pasal 7 itu. Dalam risalah perubahan Undang-Undang Dasar menurut saya udah jelas di situ sampaikan baik berturut-turut maupun tidak berturut-turut.
Baik berturut turut maupun tidak berturut turut.
Jadi sebenarnya pada titik ini ketika kita tidak jelas membaca pasal 7, seharusnya kita bisa melihat pada risalah pembahasan pasal 7 lainnya pasal 7.
Kalaupun kemudian ini dianggap tidak jelas, menurut saya ketidakjelasan itu adalah tafsir masing masing orang yang sebenarnya itu bisa jadi satu ketika kita kembali kepada risalah lahirnya pasal 7 Undang Undang Dasar.
Dan diri salah itu sebenarnya sudah cukup jelas gitu.
Iya, intinya di risalah itu disebutkan dua kali masa jabatan baik berturut-turut maupun tidak berturut-turut.
Itu jelas, ada di penjelasan.
Ya, anggota MPR ketika melakukan perubahan Undang Undang Dasar lahirnya pasal 7 sudah jelas membahas itu.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat dari makna risalah risalah yang kita lihat dari makna original intent, original meaning lahirnya pasal 7 menurut saya sudah jelas.
Cuman memang problemnya sekarang ketika ada partai-partai yang berkepentingan untuk kemudian mengusung Pak Yusuf Kalla, kemudian seakan-akan menjadikan.
Ini tidak jelas lagi.
Jadi tidak jelas ini adalah tafsir dari partai partai yang berkepentingan ingin mengusung kembali Pak Yusuf Kalla tadi.
Kita akan beri kesempatan Bang Irman untuk menanggapinya, tapi usai jeda berikut ini tetaplah bersama kami.
Saya akan kembali ke Bang Irman dalam seperti dikatakan Mas Bayu tadi.
Dalam risalah pembuatan undang-undang sendiri sudah cukup jelas.
Nawaitu atau asbabunuzulnya, semangat dari pembuatan undang-undang dasar ini atau pembuatan undang-undang ini sudah cukup jelas.
Ya, begini, membaca paling sederhana sebuah norma, itu membaca paling sederhana sebuah norma ya teks.
Tapi kan kita tidak berbicara hanya sebatas teks, huruf, dan kata dalam sebuah undang-undang dasar.
Kita mencari bagaimana menghidupkan undang-undang dasar itu guna menyelesaikan problematik saat ini hingga ke depannya mungkin seperti itu.
Nah, kalau kita belajar ketatanegaraan, yang namanya kekuasaan itu bukan kenikmatan, bukan protokoler, bukan ajudan yang banyak.
Yang namanya kekuasaan itu adalah tanggung jawab dan amanah.
Nah, tanggung jawab dan amanah inilah yang harus kita emban ketika negara memanggil.
Maka kita sebagai warga negara wajib untuk.
Mempersiapkan diri untuk memegang tanggung jawab dan amanah tersebut.
Ketika kekuasaan kita seret sebagai kenikmatan dan protokoler, maka di situlah kekuasaan itu cenderung terjadi penyalahgunaan.
Makanya kemudian Undang-Undang Dasar kemudian membatasi kekuasaan tersebut.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 102 kalau tidak salah tahun 2012.
Sudah pernah menegaskan bahwa presiden adalah lembaga negara tunggal pemegang kekuasaan.
Karenanya masa jabatannya harus dibatasi.
Lalu pertanyaannya, apakah ini ketika pembentuk undang-undang dasar risalah itu juga termasuk wakil presiden?
Kalau kita baca-baca risalah, maka semua alam pikiran pembentuk Undang-Undang Dasar itu membayangkan adalah kekuasaan Soeharto 32 tahun kala itu.
Tidak membayangkan wakil presiden.
Karena wakil presiden itu kita punya 7 wakil presiden dalam satu kekuasaan Presiden Soeharto ketika itu.
nah lalu pertanyaannya adalah apakah membayangkan apakah membuat kekuasaan soeharto tiga puluh dua tahun kala itu
Apakah membaca pasal 7 Undang-Undang Dasar itu membaca pasal 7 sebagai norma yang berdiri sendiri?
Tentunya tidak seperti itu kita membaca undang undang dasar.
Kenapa ada presiden dan wakil presiden memegang masa jabatan 5 tahun dan tidak dapat dipilih kembali?
Itu terkait dengan rezim pengisian jabatan.
Rezim pengisian jabatan dalam Undang-Undang Dasar 45 saat ini adalah dipilih melalui pemilu dan calonnya diusulkan oleh partai politik dan gabungan partai politik.
Bagaimana dengan frasa hanya untuk satu kali masa jabatan? Apakah itu untuk rezim pemilu?
Hanya untuk satu kali masa jabatan itu karena institusi presiden pemegang kekuasaan dalam pasal 4 ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Belum deretan kekuasaan-kekuasaan lainnya dalam Undang-Undang Dasar 45 yang siapa pun jadi presiden.
Kalau misalnya tanpa batasan, maka dia akan cenderung abuse.
Di situlah kemudian kita batasi hanya untuk satu kali masa jabatan.
Tapi tidak untuk wakil presiden yang Bang Irman ya.
Karena wakil presiden adalah sebenarnya pasal 4 Undang-Undang Dasar 45 adalah pembantu presiden.
Sama dengan Menteri Negara dalam pasal 17 Undang-Undang Dasar 45 adalah juga pembantu presiden yang tidak punya kekuasaan apa-apa.
Makanya kemudian tidak dibatasi untuk dia menjadi menteri berapa periode, mau jadi menteri periode berikutnya, menteri berikutnya, apa itu tidak ada masalah.
Nah, inilah yang kemudian kita luruskan.
Agar jangan sampai kita membaca teks norma dalam Undang-Undang Dasar itu sangat mubasir.
Sementara ada kebutuhan konstitusional yang kemudian memang kita butuhkan untuk memperjelas teks norma dalam Undang-Undang Dasar tersebut.
Guna memberikan kepastian konstitusional terhadap siklus-siklus kekuasaan kita di masa datang.
Itu yang saya inginkan kita ingatkan bahwa ini jangan sampai kita membuat undang-undang dasar itu mubasir.
Baik, Mas Bayu ditanggapi dulu.
Ya, jadi kita kembali lagi ke asbabun nuzul, kenapa dilakukan perubahan undang-undang dasar kita.
Kalau kita lihat asbabun nuzulnya adalah karena ada ketentuan ketentuan di dalam undang undang dasar yang sifatnya terlalu luas.
Sehingga kemudian bisa ditafsirkan dengan beragam tafsir sehingga kemudian akibatnya terjadi sebuah kekuasaan yang tanpa kontrol.
Kita lihat pasal 7 ini kan pasal yang hasil perubahan. Artinya pasal yang dianggap terlalu luas itu adalah pasal 7 sebelum perubahan.
Yang saya ingin sampaikan lagi adalah presiden dan wakil presiden memegang jabatan.
Selama 5 tahun dan sesudahnya dapat dipilih kembali.
Kata dapat dipilih kembali inilah betul yang kemudian menimbulkan multitafsir yang sangat beragam sehingga prakteknya sampai terjadi 32 tahun.
Nah, ketika kita kemudian merumuskan perubahan undang undang dasar, kita mengalami suatu komitmen konsensus bersama.
Poin yang ingin kita lakukan adalah memperkuat sistem presidensial.
Ciri-ciri perkuatan sistem presidensial setidaknya ada empat, yaitu presiden dan wakil presiden dipilih secara langsung.
Kemudian masa jabatan presiden ditentukan di dalam konstitusi.
Presiden tidak dapat membubarkan parlemen dan sebaliknya presiden hanya dapat dijatuhkan karena alasan alasan hukum.
Semua itu sudah masuk di dalam konstitusi kita setelah perubahan, termasuk perubahan pasal 7 yang disebutkan di sini.
Kalau saya baca teks ya, saya tidak coba membaca yang lain tadi, tafsir kontekstual yang coba disampaikan oleh Bung Irman tadi.
Kita lihat presiden dan wakil presiden, kata dan itu artinya bukan soal ini fakultatif, tapi ini adalah suatu kebersamaan.
Presiden dan wakil presiden memegang jabatan selama 5 tahun dan sesudahnya dapat dipilih kembali.
Dalam jabatan yang sama hanya untuk satu kali masa jabatan.
Artinya pasal 7 ini pembatasan ini ya untuk presiden dan wakil presiden. Kecuali disebutkan presiden atau wakil presiden.
Ini kan kata dan ini menunjukkan satu proses kebersamaan.
Ini baik presiden maupun wakil presiden. Apalagi tadi kita baca dalam risalah-risalah.
Ini terkait dengan lahirnya pasal ini adalah adanya perlunya periodisasi yang itu fix bisa dibatasi dalam konstitusi.
Jadi presiden dan wakil presiden adalah satu kesatuan, bukan seperti tadi interpretasi Bang Irman.
Kalau menteri tadi memang tidak ada pembatasan.
Menteri disebutkan di dalam pasal 17. Jadi kita kembali kepada makna teks di dalam Undang-Undang Dasar.
Kan membaca undang-undang dasar itu tidak sesederhana seperti itu.
Karena kita harus melihat keterkaitan dengan teks-teks pasal lain dalam Undang-Undang Dasar.
Yang paling sederhana tafsir gramatikal. Dia berada dalam Ketika tafsir gramatikal, makna teks sudah jelas.
Nggak perlu kita bawa ke mana mana yang lain, kecuali mana teksnya tidak jelas.
Kata teks sudah jelas, ngapain harus kita bawa ke makna yang lebih luas?
Anda bisa terima nggak alasan Bang Irman bahwa ini memang untuk bangsa dan negara, untuk kepastian hukum, untuk keajakan hukum?
Sebagai kuasa pemohon tentu Bung Irman punya banyak dalil, punya banyak argumentasi untuk.
Agar permohonan dapat diterima oleh Mahkamah Konstitusi.
Sebaliknya, saya juga memandang konstitusi ini dalam perspektif tafsir gramatikal, tafsir teksnya.
Makna teksnya ya makna teks ya presiden dan wakil presiden.
Jadi tidak bisa dipisahkan presiden maupun wakil presiden.
Tinggal pilihan saja kapan seseorang jadi presiden, kapan seorang jadi wakil presiden.
Baik, sebenarnya oke, kita kembali ke
Ke hal yang lebih prinsipil lagi.
Kita sebelum bicara mengenai apa dampak dan implikasi baik secara hukum dan juga politik demokrasi kita.
Tapi secara matematika ini kan Bang Irman kan baru mengajukan hari ini.
Kalau kita tahu bahwa memang pendaftaran calon presiden dan wakil presiden dari tanggal 4 sampai tanggal 10 Agustus.
Apakah memungkinkan nggak Mas Bayu dari perspektif Anda ini bisa cepat diputuskan?
Tentu kemudian kalau kita nilai posisi Pak JK ini kan sebagai pihak terkait.
Pihak terkait itu beda dengan pemohon.
Kalau pemohon itu sini adalah Partai Perindo.
Sayang sekali menurut saya kalau memang sekalian ingin menguji pasal ini harusnya jadi pemohon. Kenapa?
Karena Partai Perindo sendiri kalau kita lihat di putusan MK 36 dan 40.
Putusan terakhir terkait dengan pengujian pasal 169 ini kan disebutkan.
Pemohon pemohon sebelumnya tidak punya legal standing.
MK mengatakan partai atau yang punya legal standing dalam perkara pengujian pasal 169 ayat 1 huruf N ini adalah.
Partai yang memiliki.
Hak untuk mengajukan calon presiden dan wakil presiden di pasal 6 ayat 2.
Yaitu partai partai yang mempunyai kursi di DPR atau partai yang dia memiliki suara dalam pemilu nasional.
Partai Perindo dia bukan pemilu peserta pemilu tahun.
Jadi tidak punya legal standing.
Dia tidak punya kursi di DPR plus tidak punya juga suara di dalam pemilu 2000.
Kalau posisi Pak JK seperti yang dikatakan Bang Irman sangat kuat dong bang.
Putusan MK 40 justru menyebutkan.
Kalaupun yang punya legal standing itu.
Oleh pasal 169 plus penjelasannya adalah presiden atau wakil presiden.
Yang telah memiliki masa jabatan dua kali masa jabatan baik berturut turut maupun tidak berturut turut.
Harusnya yang menguji ini adalah Pak JK atau justru Pak SBY.
jika pak sp berkepentingan di atas pasal satu ratus enam puluh sembilan
Tapi oke, secara simpel ya masyarakat ingin tahu.
Seberapa besar posibilitas kemungkinan gugatan ini, permohonan ini bisa dikabulkan oleh MK?
Kita akan jawab itu di segmen berikutnya, tetaplah bersama kami.
Oke, sebelum Bang Irman nanti akan menutup diskusi kita.
Saya mau tanya Mas Bayu, seberapa besar posibilitasnya dari perspektif Anda?
Untuk bisa menilai bagaimana kelanjutan permohonan Partai Perindo ini.
Kita sebenarnya harus menilai tiga hal.
Yang pertama adalah soal timing atau waktu pengajuan permohonan ini.
Jangan lupa permohonan ini.
Baru tahap.
Kemarin adalah pemeriksaan pendahuluan.
Di mana majelis hakim memberikan catatan catatan perbaikan.
Tentu kemudian setelah itu ada pemeriksaan perbaikan.
Setelah itu baru sidang pleno.
Dan jangan lupa pihak terkait ini pun baru mengajukan.
Majelis yang akan menilai apakah permohonan pihak terkait ini untuk menjadi pihak terkait bisa dikabulkan atau tidak.
Belum lagi tanggal 23 Juli.
MK sudah mulai kemudian mulai melakukan legislasi perkara sengketa hasil pilkada itu pun.
Sepemahaman saya selama ini biasanya kalau MK memeriksa kasus pilkada.
MK biasanya sementara mendelay kasus pengujian undang undang.
Meskipun pernah ada jurisprudensi beberapa putusan MK yang dilakukan secara cepat.
Tapi itu semua tergantung kepada majelis hakim.
Jadi ini ada keterlambatan waktu.
Kalaupun sebenarnya Partai Perindo atau Pak JK memang berniat menguji pasal ini.
Harusnya jauh-jauh hari sebelum batas waktu pendaftaran presiden wakil presiden.
Karena kondisinya sudah diketahui ya Mas Bayu.
Kemudian hakim MK juga punya prioritas prioritas perkara yang harus di.
Uji belum lagi pengujian.
Atas dasar keterdesakan waktu ini bisa saja diputuskan dalam waktu.
Kembali lagi itu kembali kepada hakim MK.
Namun sebenarnya kalau menurut saya tidak ada alasan ini mendesak.
Karena sebenarnya permohonan ini sudah pernah diajukan.
Meskipun legal standingnya yang baru diputus.
Tapi sebenarnya kan MK juga terikat bahwa pemeriksaan permohonan pun nanti harus mendengarkan keterangan pemerintah.
DPR, memanggil saksi ahli dan lain sebagainya.
Kemudian terkait legal standing ini yang paling penting.
Jadi saya katakan tadi Pak JK ini harusnya kalau memang.
Ingin tadi seperti disampaikan Bung Irman.
Ingin memberikan satu tafsir terhadap pasal 7 tadi agar publik.
Publik mengetahui makna sesungguhnya pasal 7.
Sebenarnya lebih baik menjadi pemohon.
Karena putusan MK 40 itu menyebutkan.
Yang bisa jadi pemohon dalam perkara ini adalah.
Justru harusnya Pak Yusuf Kalla sendiri.
Atau kemudian kalaupun partai politik itu bukan Perindo.
Tapi partai yang kemarin dia ikut pemilu tahun
Jadi itu yang kedua.
Yang ketiga, ini soal pokok permohonan.
Kalau saya meskipun itu.
Pada kemandirian hakim MK.
Tapi sebenarnya ini kan bukan.
Meskipun batu ujinya adalah pasal 161.
Tapi ini sebenarnya dalam menguji undang undang dasar.
MK itu menguji undang undang kepada undang undang dasar.
Bukan MK justru menguji pasal yang harusnya dijaga oleh.
Mas Bang Irman, terakhir dari Anda, Bang.
Seberapa yakin Anda ini putusan ini?
MK bisa secepat mungkin memutuskan.
Sehingga nanti pada akhir pendaftaran masa.
Sudah ada legitimasi hukum yang pasti tentang.
Saya kira pengalaman saya ya.
Ini sudah menunjukkan ada kebutuhan konstitusional.
Konstitusi untuk segera mengambil kepastian hukum.
Pelaku pasal 7 Undang-Undang Dasar 45.
Yang diperdebatkan di meja yang mulia Mahkamah Konstitusi itu.
Sudah mengajukan diri sebagai pihak terkait.
Jadi yang paling penting adalah.
Untuk dipahami bahwa.
Undang-Undang Dasar itu.
Tidak berarti ketika kita membaca itu jelas.
Maka jelaslah itu di kepala kita.
Saya sering membaca teks Undang-Undang Dasar dan teks undang-undang.
Semakin saya pelototin undang-undang itu.
Semakin saya menemukan.
Ternyata frasa, kata, dan kalimat ini.
Saling berhubungan dengan.
Kata dan kalimat lain dalam teks Undang-Undang Dasar tersebut.
Maka berkaitan dengan itu pula maka.
Ketika Partai Perindo mengajukan gugatan ini,
Mungkin kami bisa memahami bahwa mungkin ini problematiknya adalah.
Kita harus membaca kembali secara lebih jeli dan lebih jernih tentang.
Undang-Undang Dasar 45 tersebut.
Saya bisa memahami orang yang mengatakan bahwa Partai Perindo.
Tidak memiliki legal standing.
Tetapi harus diingat bahwa.
Yang memiliki legal standing di MK itu tidak hanya kerugian real.
Sebab yang diuji di MK itu adalah norma yang sifatnya abstrak.
Norma yang diuji oleh Partai Perindo adalah norma yang akan berlaku.
Terus menerus selama itu tidak dicabut.
Karena norma ini tidak hanya berlaku untuk 2019 sekarang.
Nah, hampir pasti Partai Perindo peserta pemilu yang kemudian hampir pasti mendapatkan.
Perolehan suara dan hampir pasti perolehan suaranya akan dihitung secara nasional.
Sehingga dia memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan pasangan calon presiden.
Sehingga norma ini dalam rasio yang wajar potensial secara nyata akan merugikan Partai Perindo.
Maka konteks itu maka penting untuk.
Mengefektifkan, mengefisienkan proses peradilan di Mahkamah Konstitusi ini untuk kami masuk sebagai pihak terkait.
Baik, Bang Irman, kita akan tunggu bersama bagaimana prosesnya.
Apakah sesuai harapan Anda atau nanti ada hasil yang lain?
Kita akan kembali membahas di lain kesempatan.
Terima kasih Bang Irman Putra Sidin, kuasa hukum dari Yusuf Kala dan juga Mas Bayu Dwi Anggono.
Kita beralih ke informasi lain, konflik di internal Partai Keadilan Sejahtera semakin meruncing.
Ada apakah sebenarnya?
Kami akan segera kembali.